Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar sosialisasi e-warung.
Yaitu program percepatan nasional dari Kementerian Sosial RI.
E-Warung nantinya akan menjadi salah satu peranti penyalur dana bansos warga.
Dan DKI Jakarta ditunjuk sebagai lokasi percontohan.
Pemerintah Provinsi DKI akan segera mempercepat perwujudan e-warung.
Untuk menyalurkan 9 bantuan Kemensos dengan mengusung konsep warung dalam dunia maya.
E-Warung akan membantu stabilisasi harga sembako dengan menjadi target distribusi sembako murah.
Tujuan utamanya yaitu menjadi bank penyalur untuk bantuan sosial non-tunai.
Yang sepenuhnya dikelola oleh warga atau KSM penerima bantuan.
Targetnya satu e-warung diperuntukkan untuk 500 hingga 1.000 kepala keluarga di tiap kecamatan.
Kita upayakan per kecamatan satu ada e-warung, juga sekaligus ada kube jasa.
Jadi itu minimal.
Maksimal nanti secara keseluruhan kita upayakan menjadi.
Konsep 81 itu sesuai dengan bahwa PKH kita kan ada 80 ribu ya, 035 ya, data sementara untuk itu.
Sehingga kalau ekuivalen per satu e-warung itu 500 sampai 1000 ya.
Mengakomodasi untuk itu sehingga kurang lebih 81 nanti target.